Bakal calon gubernur DKI Jakarta Adhyaksa Dault mengkritik Gubernur Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Soal penggusuran kawasan Pasar Ikan Jakarta Utara.
Mantan Menteri Pemuda dan Olahraga ini mendesak Ahok agar segera melakukan komunikasi dengan warga yang tergusur.
Dialog aja deh. Ini kan tidak pernah dialog, hanya bicara di balik televisi di balai kota.
Turun sekali-sekali dong. Kalau tidak lakukan komunikasi atau kirim ini bagaimana, berapa orang didata.
Kemudian bagaimana penggantian terhadap mereka?
Ini kan rakyat, ini kan mereka udah puluhan tahun di sini.
Kalau dibiarkan terus-menerus begini, ini bisa jadi gejolak sosial loh.